Bawa keluarga juga. Ya udah, hati-hati Pak. Mas siapa nih?
Panggilannya? Pak Uda. Pak Uda ini. Orang.
63. Saat ini saya berada di Merak.
Bersama para pemudik yang akan ke Padang.
Kita pastikan bahwa.
Tahun ini lebih lancar.
Pribadi dan bus.
Untuk kendaraan truk dan motor.
Semuanya di Pelabuhan Ciwandan.
Bapak mau pulang ke mana?
Semoga selamat sampai di tujuan.
Padang ya. Padang.
Padang semua. Kenapa ini orang Padang semua ini? Padang semua.
Gak ada orang Lampung, Palembang.

Aduh, berarti dikuasai orang Padang nih, jangan.
Memang udah jadwalnya sekarang, Pak?
Jadwalnya kita duluan, Pak.
Oh, duluan bagus.
Berarti mudik lebih cepat.
Isi.
Ini Ibu.
Anaknya titip, Pak. Ibu-ibu.
suaminya satu ibunya dua
belum kuat pak
Belum kuat.
Satu kok ibunya dua. Makasih, Pak, ya.
Sini.
Padang juga pulang.
iya di padang pak
Sebentar lagi udah masuk kapal.
Tahun ini lebih lancar.
Nggak ada motor berseliweran.
Ya.
Terima kasih, Bu, ya.
Salam untuk keluarga.